Light Rail Transit LRT Jakarta akan resmi beroperasi secara komersial pada tanggal 1 Desember 2019.
Tarif yang akan digunakan sebesar Rp5.000 per penumpang untuk satu kali perjalanan.
Untuk rute komersial yang akan ditempuh terdiri dari 6 stasiun.
Keenam stasiun tersebut yakni Stasiun Pegangsaan 2,
Boulevard Utara, Boulevard Selatan, Pulau Mas, Equestrian, dan sampai Velodrome.
Menurut Direktur Utama LRT Wijanarko,
Kereta ringan perdana di Jakarta tersebut telah mendapatkan izin untuk beroperasi secara komersial.
Dan stasiun akan dilengkapi dengan fasilitas parkir sepeda.
Mudah-mudahan ini bisa menjadikan kenyamanan kepada masyarakat.
Dan kita juga sudah lengkapi dengan fasilitas untuk parkir sepeda.
Sementara itu warga mengatakan tidak keberatan diberlakukannya tarif Rp5.000 per satu kali perjalanan.
Karena dianggap lebih murah dibandingkan menggunakan kendaraan pribadi.
Yang rawan terkena kemacetan di Jakarta.
Terbantu banget.
Karena kan kalau kerja juga.
jadi bisa deket rumah
Nggak mengalami macet, jadi bisa dekat rumah gitu. Itu ya, cuma agak kurang panjang aja nanti rutenya tambah gitu ya.
Ini kan akan dinaikkan harganya akan menjadi 5.000.
Itu setuju nggak sih, Pak?
Seharusnya tidak masalah ya, karena angkot saja juga sekitar sama ya.
Warga berharap pembangunan LRT di Jakarta.
Diperpanjang agar warga lebih mudah untuk beraktivitas dan tidak terkendala dengan kemacetan Jakarta.